Dan untuk mengetahui kondisi terkini dampak akibat kebakaran hutan di Provinsi Riau,
Kami telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Rian Novitra di Kabupaten Kampar.
Selamat pagi, Rian.
Rian, bagaimana kondisi di tempat Anda melaporkan pagi ini?
Kita tahu bahwa 3.800 hektar lahan sudah terbakar sejak Juli 2019. Berlanjut. Ya, saat ini kebakaran masih cukup parah terjadi di wilayah Siak dan Pelalawan. Dua wilayah ini menjadi fokus Satgas Pemadaman karena dua wilayah ini itu berdekatan dengan ibu kota Pekanbaru. Kebakaran di Siak itu terjadi di Koto Gasib dan Dayun dengan luas 30 hektar. Lahan terbakar yang berjenis gambut itu membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan memadamkan api. Informasi dari Manggala Agni Daop Siak yang kita peroleh, ini adalah hari ke-10 bagi regu pemadam untuk memadamkan api di wilayah Siak, tepatnya di daerah Koto Gasib dan wilayah Dayun. Petugas kesulitan melakukan pemadaman karena sulitnya
Rian tadi bahwa masih terdapat 39 titik api yang masih terus menyala sampai saat ini dan masih terus dilakukan upaya dari pihak terkait.
Dan juga dikatakan oleh Rian tadi bahwa ini belum mengkhawatirkan. Meskipun begitu, Satgas tengah menyelidiki 5 perusahaan yang diduga lalai dalam kasus tersebut atau peristiwa tersebut.